The opportunities in a trade.
We last yesterday or last 2 days ya.
Terus mau mainin si siapa tuh, aduh pemain empatnya lagi tuh. Gak ada Saroni.
Tetapi secara umum oke lah menurut saya ya.
Interesting. I guess it's nice to see people spending again, right? Yes. It's nice.
APK-APK ini akan kami tempatkan dahulu di kantor kecamatan.
Guna memproduksi 350 buah periuk kecil dan 60 buah periuk besar.
Pilpres dan Pileg dengan baik.
Derivatives ya, sectors from that. Yeah. And
Bisa berbasis laut, misalnya di air.
Berarti baru pindah ke kotanya tuh pas SMA ya, A?
Jadi mesti dicari ke belakang dari mana dia tertular.
Untuk pelanggan di DKI Jakarta mencapai lebih dari 12.000 km.
Baik, ini disebabkan kadar diabetes tidak terkontrol, komplikasi yang bisa terjadi adalah jantung, ginjal, sampai paru-paru.
I don't know. I mean, obviously the world.
Orang-orang dulu itu anaknya banyak-banyak.
Saat ditanya oleh Halil mengapa para tentara Israel menembak warga sipil,
Aturan kita belanja sayuran.
AI mengumpulkan dan mengolah berbagai data yang diterimanya menjadi informasi berguna.
Nah, ini yang kita lihat.
Mulai dari zaman Presiden Soekarno hingga Presiden RI Jokowi.

Untuk mengubah sistem tersebut, siswa dan guru sebelumnya melakukan uji coba hingga 2 bulan.